Pesan dari Ibu Mega, Bu? Silaturahmi, silaturahmi untuk Lebaran. Ada.
Ada pesan nggak sih, Bu, dari Ibu Mega, Bu?
Pesan dari Ibu Mega, Bu. Silaturahmi.